Lelet amat sih, Nin.
Ya ampun Inin.
Nanti ATM kita diganti, Kang.
Ya diganti atuh, Nin.
Sama yang baru.
Justru saya mau nanya, Pak Kamtip.
Sekarang Teh Ana sudah tidak ada di rumah.
Teleponnya juga nggak bisa dihubungin.
Siapa pun orang yang ada dalam posisi seperti istri kamu.
Orang yang dalam permainan konspirasi global.
Istri kamu terlibat dalam skandal memanipulasi identitas manusia.
Maksudnya ini teh apa, Pak Kamtib?
Ini permainan tingkat tinggi.
Semudah apa pun saya menjelaskannya.
Pasti kamu tidak akan paham.
Istri kamu terlibat dalam konspirasi membuang bayi di rumah Entin.
Yang benar, Pak Kamtib.
Ini jaringan internasional.
Dengan kasus kriminal seberat ini.
Mustahil istri kamu akan kembali pulang.
Jadi anak kabur selamanya.
Semoga kamu tidak ikut terlibat. Ih, Tut.
Mama ah. Moms, tadi tuh aku habis subuh tuh ngantuk.
Jadinya tidurnya kebablasan deh.
Capek bingit tau.
Udah, sekarang kamu mandi.
Siap-siap kita ke Bogor.
Mau ngapain ke Bogor?
Nggak mau beli baju Lebaran.
Mama beliin baju Lebaran.
Mams mau beliin aku baju Lebaran?
Mams, aku boleh nggak minta mentahnya aja?
Jadi aku pergi belanja ke Bogornya bareng sama Encut aja beli baju Lebaran.
Yuk, minta dong.
Kamu gak mau pergi sama mama beli baju lebarannya?
Mama tuh gak percaya kalau kamu beli baju sendiri tuh.
Kadang-kadang baju yang kamu pakai aja kayaknya kurang bahan udah dijadiin baju.
Jangan-jangan kemarin kamu ya pergi ke Jakarta beli baju yang kayak begitu-begitu ya, aneh-aneh.
Itu tuh bukan aneh, tapi itu baju gaul anak Jakarta.
Aku perginya sama Ancut aja, Mams.
Minta uangnya aja.
Pokoknya beli baju lebarannya sama mama.
Gak mau tahu.
Ampun deh, Mama cerewet banget sih kamu ah.
Aku minta duitnya aja.
Biar aku pergi beli sendiri sama Encut.
Nanti kalau pergi sama Mams, nanti Mams milihin aku bajunya kayak orang tua lagi.
Ya nggak mungkin atuh Tut.
Masa mama milihin baju kamu kayak orang tua?

Pakai baju pilihannya Moms.
Yang ada aku diketawain sama orang-orang se-Ciraos.
Gak mungkin ada yang berani ngetawain kamu satu Ciraos.
Apalagi kalau kamu pakai baju pilihan mama.
Kamu pasti kelihatan lebih cantik.
Emangnya Moms Oma Suha apa?
Apa orang-orang Ciraos pada takut?
Gitu juga sih, Tut.
Nanti kalau kamu jalan sendiri tiba-tiba uangnya kurang gimana ya?
Makanya pergi sama mama aja.
Kamu sih gitu, Tut.
Mama tuh udah berharap banget dari dulu.
Pengen banget bisa beliin baju kamu lebaran.
Pengen bisa pergi berdua sama kamu.
Bahagia gitu rasanya kalau bisa beliin kamu sepatu, baju, kamu pakai.
Kan rasanya mama terharu.
Sekarang giliran mama punya kesempatan untuk itu.
Kamu malah gak mau pergi sama mama.
Kayak begini-gini nih.
Mams tuh ya kalau udah ada maunya.
Maksa-maksa halus gitu supaya aku jadi ngerasa bersalah.
Daripada mama ngomongnya sambil marah-marah.
Yaudah gini aja, Mams.
Aku mau pergi belanja sama Mams.
Tapi biar aku aja yang pilih modelnya.
Gak boleh, Mams.
Bosen-bosen apa ya tiap hari ngomongnya itu.
Naik apa ke sini?
Ya naik motor atuh, Ce.
Oh, mungkin suara motor kamu ketutupan sama suaranya entut kali ya?
헐.
Kamu masuk sore lagi, Cu?
Kalau gitu temenin Cece ke kantor yuk.
Mau ngapain Mams ke kantor?
Mams kan udah janji sama aku.
Kalau Mams mau main ke kantor lagi.
Akunya diajak.
Kalau kamu ikut entar ribet.
Udah, sekarang pokoknya kamu mandi.
Siap-siap ganti baju.
Nanti mama pulang kita ke Bogor ya.
Gak usah pelukan dulu.
Pelukannya nanti aja.
Ya, nanti kan ketemu lagi.
Bentar, Mama ambil dompet dulu.
Ini anak-anak gak berhenti berhentinya pelukan.
Ada
Gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Aku tahu maksud dirimu, diam-diam suka padaku. Ada.

Iya, Pak.
Gajahnya datang, jangan diam.
Jangan lupa ya.
Nanti perhiasannya dipakai semua ya.
Biar mama seneng liatnya, ya.
Tapi kan perhiasannya ada di papa.
Nanti papa kasih ya.
Tapi jangan lupa.
Jangan dikasih orang lain ya.
Mama teh kerja jauh-jauh buat siapa?
Bukan buat orang lain.
Tapi buat ngebahagiain kita.
Buat ngebahagiain Debbie ya.
Kalau Iko udah pulang.
Segala perang akan segera dimulai.
Perang musik, perang gaya, perang harta.
itu apa pak
Ayo cepat ah.
Kang.
Nin.
Nanti ATM kita diganti, Kang.
Ya diganti atuh Nin sama yang baru.
Sama, diganti juga sama yang baru.
Ayo nih, cepetan. Ini teh mau Lebaran.
Bank teh pasti rame.
Iya, Kang, ini udah mau beres.
Gak usah disuruh, Kang, itu mah pasti.
Bapak ke sana itu cuma pengen bantuin ngerawat dede bayi.
Bapak nggak tahu kalau ada Bu Guru Yola di sana.
Orang bapak lagi bikin susu di dalam.
Yang Febri lihat.
Bapak itu lagi duduk samping Bu Guriola, senyum-senyum genit.
Senyum-senyum gini.
Gimana sih?

Tuh, ngambek lagi Pep ah.
Ya Allah, punya anak satu aja.
Di sana itu cuma ada Om Dadang.
Sama Bu Iin.
Bapak nggak tahu kok di sana ada Bu Yola.
Bapak tuh di dalam.
Terus kalau kamu lihat Bapak duduk berdua sama Bu Guryola.
Karena Bapak seneng ngelihat bayinya itu.
Nginget kamu lagi kecil, Neng.
Tapi Febri lihat Bapak senyum-senyum sama Bu Guru Yola.
Bapak senyum senyumnya sama dede bayi.
Itu kalau orang banyak begitu.
Masa bapak pacaran berdua sama Bu Guru Yola?
Ya nggak mungkin, Neng.
Bapak juga gak kepikiran sama Bu Guru Yola.
Kamu juga yang tidak-tidak saja.
Menuduh Bapak seperti itu.
Bapak itu.
Bapak gak mau kehilangan ibu.
Bapak gak mau kehilangan kamu.